Sorotan lainnya, saudara, seorang perempuan terperosok ke celah peron KRL di Stasiun Sudirman, Jakarta.
Dengan sigap petugas meminta korban berlindung di bawah peron karena KRL akan melintas.
Inilah, saudara, detik-detik penyelamatan korban usai terjatuh dari peron.
Peristiwa yang direkam oleh penumpang KRL lain ini viral di media sosial.
Diduga karena tergesa-gesa menaiki KRL, perempuan ini terperosok jatuh dari peron.
Setelah kereta melintas, korban yang berhasil selamat ini langsung dibawa ke klinik untuk mendapatkan perawatan.
Petugas sigap dan menginstruksikan untuk pengguna tersebut masuk ke antara celah itu biar kereta jalan dulu.
Petugas kami mengangkat pengguna yang terperosok itu dan kita bawa ke pos kesehatan untuk diberikan pertolongan pertama.